Kasus kematian Aipda Andre Wibisono, anggota polisi Polda Kalimantan Tengah yang ditemukan tewas di
Dianiaya di Komplek Puntun, Kecamatan Pahandut, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Jumat sore.
Akhirnya menemukan titik terang. Polisi kini menetapkan 6 orang tersangka. Selain menetapkan
Enam orang tersangka, polisi masih memburu empat orang pelaku lainnya, salah satunya aktor utama.
Pelaku pembunuhan yang masih buron. Sementara motif dibalik pembunuhan itu masih didalami.
Polisi. Keenamnya kita naikkan statusnya menjadi tersangka untuk kejadian pembunuhan anggota.
Polri dari Polda Kalimantan Tengah. Masih ada beberapa orang termasuk pelaku utama.
Minggu siang, jenazah Aibda Andre dimakamkan di tempat pemakaman umum di
Kecamatan Jekan Raya. Anak, keluarga, dan kerabat teman almarhum yang hadir tak kuasa menahan sedih.
Hingga menitikan air mata saat peti jenazah dimasukkan ke liang lahat. Korban yang meninggalkan
Empat orang anak itu kini pergi selamanya. Pihak keluarga berharap para pelaku dihukum seberat-beratnya.
Kalau bisa anak setimpal-timpal dihukum. Cepat tertangkap gitu, Bu, ya. ya, Semua dapat tertangkap.
Setimpal seperti membunuh cucu saya atau gitu.
Sebelumnya, Aipda Andre tewas di lokasi kejadian. Andre dikeroyok hingga ditembak para pelaku.
Menggunakan pistol airsoft gun. Selain mengamankan pelaku, petugas menyita barang bukti berupa senjata.
Tajam jenis parang, linggis besi, sebatang balok kayu, dan dua peluru gotri airgun yang dikeluarkan.
Dari tubuh korban. Meliputan CNN Indonesia.